Terima kasih, Pak Ketua.
Jangan terlalu serius dengan catatan itu.
Tadi Pak Margarito mulai dengan statement.
Sebetulnya kemarin ketika kita sudah melihat.
Pihak terkait. Ada nama Pak Margarito.
Wah, ini hari Kamis besok nih pasti akan.
Jauh lebih cemerlang pendapatnya Pak Margarito.
Nggak secemerlang yang hari Kamis itu.
Profesor Yusril, mungkin Pak Margarito.
Dengan almarhum Profesor Harun Al-Rasyid.
Berkait dengan TAP MPR.
Prof Yusril mengatakan begini.
Betapapun hebatnya seorang ahli.
Tapi kalau ada norma tertulis.
Maka pendapat ahli itu menjadi gugur.
Dan itu mungkin nanti Pak Margarito selesai ini.
Balik ke pertanyaan Prof. Yusril.
Ya sudah, kita bikin lagi, saya bikin tuh apa proposal.
Ini gara-gara Prof, ya sudah.
Setelah itu selesai doktor, ikut lagi beliau ke Seknek.
Saya bilang, enggak Prof, saya yang diajarkan oleh orang tua saya.
Saya tidak bisa tinggalkan orang yang membawa saya dalam keadaan susah.
Saksikan terus program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV.